Aksi unjuk rasa lanjutan rencananya digelar pada 2 Desember mendatang.
Gerakan Nasional Pengawal Fatwa MUI yang memotori aksi ini mengklaim jumlah massa akan lebih banyak dari aksi sebelumnya.
Untuk memfasilitasi masa dari luar Jakarta, sejumlah masjid di ibu kota menyediakan tempat singgah untuk menampung para massa.
Ribuan orang tumpah ruah di depan Istana Negara 4 November lalu dalam aksi bertajuk Bela Islam Jilid 2.
Kala itu, massa berasal dari berbagai daerah di tanah air yang sudah tiba sejak satu hari sebelumnya.
Aksi ini disinyalir akan berlanjut pada 2 Desember mendatang.
Untuk menampung massa dari luar Jakarta, sejumlah masjid akan menyediakan tempat singgah dan beristirahat sebelum dan setelah aksi.
Salah satunya di Masjid Jami Al-Makmur di Tanah Abang, Jakarta Pusat yang berjarak kurang dari 5 km dari Istana Negara.
Salah satu masjid tertua di Jakarta ini.
Juga dijadikan tempat singgah pada aksi 4 November lalu.
Pihak pengurus masjid menyediakan tempat menginap yang dilengkapi 12 kamar mandi plus makan untuk para peserta aksi.
Semua fasilitas itu gratis dari sumbangan jemaah masjid.
Salah satu fungsi zakat mereka itu adalah untuk musafir dan orang yang berjihad di jalan Allah.
Maka atas dasar itu kami menyiapkan masjid ini untuk kaum mujahirin.
Muhajirin, Al-Muhajirin untuk berteduh, untuk menyiapkan rohani mereka, untuk menyiapkan fisik mereka untuk berdemo tanggal 2 12 besok.
Sementara itu di kawasan Jakarta Selatan, pengurus Masjid Al-Ittihad Tebet juga menyediakan fasilitas yang sama untuk menampung peserta aksi bela Islam Jilid 3.
Lebih dari 500 orang dari sejumlah daerah di Jawa Tengah dan Jawa Timur sudah mendaftar untuk singgah di masjid ini.
Masjid yang memiliki luas 6.000 meter persegi dan dilengkapi aula serta bangunan sekolah ini bisa menampung lebih dari 3.000 orang.
Ini semua adalah dari jemaah untuk jemaah.
Jadi ini kita siapkan donasi, tadi akan kita siapkan di sini donasi untuk infak ini.
Jadi dari jemaah banyak sekali yang memberikan kita.
Itu kita semua kita audit, jadi semua kita data, semua kita sampaikan di mading kita.
Siapa yang nyumbang dan sebagainya.
Baik itu berwujud uang maupun berwujud air mineral, lalu mobil Metro Mini.
Informasi tentang tempat singgah di sejumlah masjid ini menyebar melalui pesan singkat dan media sosial.
Mardika Utama, Jakarta.